Kita beralih ke informasi lainnya.
Buntut dipangkasnya dana alokasi umum atau DAU.
Pemerintah Kota Surabaya meniadakan anggaran jamuan makan kedinasan.
Penghapusan tersebut dilakukan sebagai langkah penghematan.
Agar operasional Pemkot tetap berjalan.
Berbagai langkah telah disiapkan oleh Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Untuk mengatasi dana alokasi umum yang telah dipangkas Kementerian Keuangan.
Salah satunya adalah dengan meniadakan jamuan makan.
Di kalangan pemerintah kota Surabaya.
Akan diberikan untuk gaji seluruh PNS Surabaya.
Cara ini merupakan langkah penghematan.
Yang dipilih oleh Risma untuk menghindari masalah yang lebih rumit.
Jika DAU untuk gaji PNS dipotong.